Memang kita lihat bersama ini maraknya persekusi yang dibarengi dengan aksi kekerasan oleh pengemudi ojek online.
Mengundang keprihatinan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Sempat viral juga videonya kemarin di media sosial dan agar peristiwa serupa tak terulang kembali.
Budi Karya Sumadi akan memanggil perusahaan ojek online untuk membahas persoalan tersebut.
Maraknya aksi hukum jalanan yang dibarengi tindakan kekerasan oleh pengemudi ojek online.
Kepada sesama pengguna jalan beberapa waktu lalu membuat Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengambil tindakan.
Ditemui seusai kunjungan ke Tanjung Priok, Jakarta Utara pada Minggu sore.
Budi meminta masyarakat saling menghormati saat berkendara di jalan raya.
Untuk mengurangi tindakan kekerasan terulang, Budi menyatakan akan memanggil pihak perusahaan ojek online untuk membahas persoalan tersebut.
Ya itu kurang baik ya.
Satu, saya mengharapkan.
Semua kita itu adalah saling membutuhkan.
Sesama warga negara kita harus sayang menyayang.
Kalau ada satu yang hilaf itu jangan langsung dibalas dengan hilaf juga.
Kalau kita sayang menyayangi, pasti hal itu tidak terjadi.
Saya sangat menyayangkan itu terjadi.
Tetapi Dirjen Darat akan memanggil aplikatornya.
Dan akan menertibkan mereka-mereka yang melanggar itu.
Sebelumnya, sekelompok pengojek online merusak mobil dan memukuli pengemudinya pada Rabu 28 Februari lalu.
Peristiwa tersebut diduga bermula saat ratusan pengemudi ojek online sedang berkonvoi untuk mengantarkan rekan mereka yang tewas akibat kecelakaan.
Di lokasi kejadian, korban yang sedang mengendarai mobil memberi peringatan dengan membunyikan klakson.
Namun, para pengemudi ojek online tersebut tak memberi jalan hingga terjadi cekcok mulut.
Massa yang marah akhirnya merusak mobil.
Polisi masih mengumpulkan bukti tambahan, seperti CCTV di sepanjang jalur Transjakarta yang dilewati.
Dan berkoordinasi dengan Satgas Driver Ojek Online untuk mengidentifikasi nomor kendaraan dalam video yang menjadi viral.
Fakih Haitami, Jakarta.